Kemajuan teknologi digital bertumbuh pesat dalam berbagai aspek, termasuk dalam aktivitas bisnis.
Salah satunya kehadiran teknologi augmented reality atau AR.
Teknologi ini menjadi daya tarik dan strategi tersendiri bagi para pelaku usaha yang ingin menarik perhatian konsumen.
Keberadaan augmented reality atau yang dikenal dengan AR kian diminati oleh pelaku usaha untuk mengenalkan produknya ke konsumen.
Misalnya kita lihat bisnis, kita melihat artinya.
Peluang ke depannya ya.
Peluang ke depannya augmented reality ini sangat-sangat besar.
Itulah sebabnya kenapa beberapa perusahaan raksasa seperti Microsoft, Google, Facebook, Apple, semuanya invest dengan jumlah yang sangat besar di teknologi ini.
Karena apa? Kita melihat bahwa interaksi itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Harus entertain, harus engaging gitu ya.
Nah, augmented reality merupakan teknologi yang
Bisa memudahkan orang seperti itu.
Dan bisnis augmented reality masih sangat besar. Kenapa?
Karena bisa dikaitkan dengan seluruh lini bisnis.
Contohnya permainan, terus kemudian mau di marketing, branding, dan promotion juga bisa.
Bahkan sampai ke edukasi juga bisa.
Kemudian di dunia militer juga bisa.
Jadi bisa mencakup banyak lini industri sebenarnya.
Peter menjelaskan pasar dalam negeri untuk teknologi ini sangat besar.
Dari tahun ke tahun pelaku bisnis semakin meningkat dan mengenal manfaat dari teknologi AR.
Sebenarnya.
Karena background kami adalah perusahaan branding.
Dan kami melihat bahwa branding ini harus menjadi sesuatu hal yang menarik buat orang-orang gitu.
Nah, kemudian kita research apa nih?
Kita percaya trennya itu pasti digital technology.
jadi kita mencari teknologi yang menarik
Kita menemukan teknologi ini dan kita coba kombinasikan ke brand.
Ternyata hasilnya sangat luar biasa.
Beberapa case penjualan mereka bisa naik, awareness mereka naik gitu ya, brand mereka image-nya juga naik.
Jadi hasilnya sangat baik.
Wir Group menawarkan harga mulai dari 150 hingga 200 juta rupiah per proyek.
WIR Group yang berdiri sejak tahun 2008.
Kini telah melayani lebih dari 500 proyek yang tersebar di lebih dari 20 negara dengan mayoritas negara Eropa dan Asia Tenggara.
Meningkatnya permintaan dunia terhadap keahlian dalam augmented reality menuntut WIR Group membuka kantor perwakilan di beberapa negara.
Cukup banyak mendapatkan klien di luar Indonesia.
Kita juga udah buka kantor cabang di luar Indonesia juga.
Kita ada di Barcelona.
Kita ada di New York.
Kita ada di Singapura.
Dan kita juga lagi kerjasama dengan pemerintah Malta juga.
Proses pengerjaan dimulai dengan pemaparan konsep dari klien.
Bila konsep itu sudah final, maka dibuatlah proses produksi yang melibatkan pembuatan animasi, efek dua dimensi hingga tiga dimensi.
Selanjutnya, masuk pada proses programming.
Kita ada di bidang properti, kita
Tentunya properti paling baik ya, karena kita bisa memvisualisasi brosur yang tadinya hanya gambar dua dimensi menjadi tiga dimensi.
Jadi brosur-brosur mereka, mereka bisa lihat 3D mobilnya secara langsung gitu ya.
Terus kemudian produk-produk anak.
Entah itu multivitamin, entah itu makanan, snack, dan sebagainya.
Jika Anda melihat brosur ini dengan mata telanjang, mungkin brosur ini nampak seperti brosur pada umumnya.
Namun jika Anda menggunakan program augmented reality, brosur ini akan menunjukkan sejumlah ilustrasi berwarna bahkan dengan audio visual.
Bahkan teknologi AR ini bisa diimplementasikan di media luar ruang.
Teknologi augmented reality menjadi pilihan jitu bagi pelaku usaha.
Peralihan metode advertising konvensional ke advertising berbasis teknologi telah dilakukan.
Perusahaan mulai menilik sesuatu yang canggih dan lebih interaktif untuk mempromosikan produk mereka.
Memberikan sebuah pengalaman langsung ke konsumen menjadi perhatian sebuah pelaku usaha.
Teknologi augmented reality akan terus bergerak maju dan berkembang seiring dengan permintaan konsumen yang tinggi.
Sebab integrated tool dipercaya dapat menunjang kesuksesan sebuah aktivasi produk yang pada akhirnya akan memberikan pengaruh positif terhadap produk itu sendiri.
Tak hanya sebagai advertising, augmented reality juga menjadi sebuah alat.
Dalam menyajikan informasi sekaligus mengedukasi.